Lambai, lambai. Lambai tangan.
Topinya buka topi.
Angkat medali, medali.
Vin, sini Vin, tengah Vin.
Tengah, tengah, tengah, tengah.
Menteri, rangkul Pak Menteri. Oke. Ebe bisa di depan Ebe.
eh itu bisa di depan ya pin
Buka topi dulu, buka topi dulu, buka topi. Pegangin, pegangin, Pak. Oke.
Ben, lihat depan, Ben.
Ten. Kamera HP siapa nih?
pak humas teman teman
buka topi dulu buka topi dulu
Kiri.
Umum 2 PP PBSI. Yang terhormat Saudara Taufik Hidayat mewakili Prima.
Pada hari ini kita akan mengadakan preskon di tempat ini untuk menyambut juara All England 2017.
Sebagai acara pertama, kita mohon sambutan dari Ketua PPPBSI pada hari ini.
Diwakili oleh Bapak Lutfi Hamid sebagai Ketua.
pak lutfi kami bersyarang
2 PPPC.
yang terhormat bapak pemimpin indonesia
Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Yang terhormat Bapak Menpora Republik Indonesia, Imam Nahrawi yang kita cintai, kita banggakan. Yang terhormat khusus juara All England kita, Kevin Gideon.
Kita berikan tepuk tangan sekali lagi untuk.
Yang terhormat Saudara Taufik Hidayat sebagai Wakil Ketua Persatuan Prima.
Dan seluruh jajaran pengurus pusat.
Pertama-tama izinkan kami memberikan salam hangat kepada dari Bapak.
Bapak Ketua Umum Pak Wiranto.
Yang memang karena tugas negara hari ini beliau berada di India.
Dan hari ini beliau bertemu dengan Wakil Presiden India dan menjadi pembicara dalam seminar mengenai terorisme di India.
Jadi beliau mengirimkan salam hangat dan kebanggaan yang luar biasa kepada Kevin dan Gideon.
Pak Ketua Umum juga selalu setiap hari mengikuti gerak-gerik dari semua pemain-pemainnya di All England.
Dukungan dari pemerintah, khususnya dukungan dari Presiden Republik Indonesia.
Dan seluruh jajarannya dan seluruh masyarakat seratusan juta bangsa Indonesia dengan doanya.
Dan khusus juga dari Menpora kita, PBSI berhasil menciptakan juara ganda putra England yang baru.
Yang dari usia muda, masih sangat muda.
Jadi beliau ingin supaya hal ini menjadi suatu kebanggaan bagi bangsa kita pada hari ini.
Khusus kepada Kevin Gideon, Pak Ketua Umum berharap agar terus berlatih sekeras-kerasnya.
Masa depannya masih panjang dan jangan lupa diri.
Karena juara England barulah start awal dari suatu prestasi di masa yang akan datang.
Banyak sekali tantangan-tantangan yang akan kalian hadapi.
Tahun ini kita akan menghadapi Piala Sudirman, tahun depan juga Asian Games, Thomas Cup.
Dan juga kejuaraan dunia pada tahun ini.
Jangan lupa diri, terus berlatih sekeras-kerasnya sehingga kalian akan menjadi kebanggaan seterusnya bagi bangsa Indonesia.
Untuk itu sekali lagi atas nama Pak Ketua Umum dan seluruh atas nama PBPBSI, PBB.
Kami ucapkan terima kasih atas doa restu dari seluruh bangsa Indonesia.
Karena tanpa doa restu tidak mungkin kita bisa berhasil.
Untuk itu terima kasih sekali lagi dan juga kepada Bapak Menpora yang selalu aktif menyambut setiap prestasi.
Segala sesuatunya akan PBSI terus berjaya di masa yang akan datang.
Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Kasih Bapak Lutfi Hamid.
Selanjutnya kami mohon Bapak Menpora untuk menyampaikan pengarahan dan sambutannya. Untuk itu kami persilakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam dan salam sejahtera untuk kita bersama.
Pimpinan PBSI, Pak Lutfi dan seluruh jajaran yang saya hormati.
Pahlawan kita, Kevin Marcus yang amat sangat kita cintai.
Dan seluruh rakyat Indonesia yang berbahagia.
Pertama, saya ingin menyampaikan selamat datang ke tanah air.
Selamat datang ke Bumi Pertiwi.
Dengan persembahan prestasi juara All England yang luar biasa.
Sebuah ajang yang sangat prestisius, yang sangat bergengsi.
Dan alhamdulillah kalian berdua telah mempersembahkan yang terbaik bagi mimpi, doa, dan harapan seluruh rakyat Indonesia.
Semuanya menonton aksi Kevin dan Marcus secara tulus.
Dan tidak sedikit juga yang sempat terdekan, berdebar-debar.
Sampai juga tidak sedikit yang menangis ketika pada detik-detik itu.
Sungguhnya ada satu pertaruhan untuk kembali mengangkat harkat dan martabat bangsa Indonesia.
Karenanya David Markus, kami ucapkan terima kasih atas kekompakannya, atas kekuatannya, sekaligus atas
Jerih payahnya sehingga hasil itu bisa dicapai dengan maksimal.
Pemerintah akan memberikan semangat dan motivasi kepada kita semua.
Dan baru saja saya berbisik kepada kedua pahlawan kita.
Apakah pernah berharap bonus dari pemerintah?
Luar biasa, ini jawaban yang luar biasa.
Karena harapannya tidak ada bonus.
Maka tentu di situlah pemerintah menaruh hati, simpati, sekaligus penghargaan yang tinggi.
Dan sore hari ini akan kami berikan bonus kepada kedua pemain sekaligus kepada pelatih.
Yang mungkin besarnya tidak seperti multi event Olimpiade.
Tapi inilah bentuk perhatian yang amat sangat serius dari pemerintah.
Semoga Kevin, Budion tidak melihat angkanya, tapi inilah sebuah apresiasi dan.
Saya laporkan kepada Bapak Presiden.
Beliau menyampaikan salam hangat, bangga, kagum, dan terima kasih kepada perjuangan kalian berdua.
Dan saya juga sampaikan bahwa Bapak akan kami berikan bonus kepada pemain kita sekaligus kepada pelatih kita.
Saya kira inilah yang bisa kami sampaikan.
Terima kasih, selamat berjuang.
Di depan masih banyak harapan-harapan dan doa untuk meraih prestasi yang lebih besar lagi bagi Merah Putih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Bapak Menteri.
Mungkin bisa langsung Pak menyerahkan yang dijanjikan tadi. Dipersilakan.
langsung pak menteri
kiri kiri pak menteri kiri
Terima kasih kepada Bapak Menpora yang telah memberikan bonus yang baru dijanjikan.
Acara kita adalah sesi foto bersama untuk pertama sekali pengurus Menpora dengan para atlet.
Dipersilakan yang mau ngambil foto, Kevin, Markus.
Mungkin sebelum itu sambil jalan juga bisa.
Kesan dan pesan dari Kevin dan Marcus.
Dua-duanya, satu-satu dulu.
Selamat malam semuanya.
Terima kasih udah datang jauh-jauh buat nyambut kami di sini.
Dan terima kasih juga udah.

Kami juga senang banget ya udah bisa juara di sini.
Bisa banggain Indonesia juga di sana.
Dan bisa nyenangin rakyat Indonesia semua lah.
Dan kami buat next juga kami tetap terus berusaha dan nggak boleh lengah terus.
Jadi bisa konsisten terus prestasinya ke depan.
Ya, saya cuma mau menyampaikan.
Terima kasih ya buat.
Bapak Menteri, buat semua pengurus PBSI, buat para pendukung, buat rakyat Indonesia.
Terima kasih telah mendukung kita semua.
Memang kalau atlet banyak berbuat, tapi ngomongnya sedikit, Pak Menteri.